Suatu ketika di sebuah desa kecil, hiduplah seorang wanita bernama Marian dengan satu-satunya putrinya, Narcisa.
Marian sangat rendah hati dan juga manis, namun Narcisa benar-benar sebaliknya.
Kalian bisa lihat dia begitu sangat cantik.
Dia seperti boneka hidup dan bagian yang paling lucu adalah dia mencintai dirinya tanpa akhir.
Narcisa, maukah kau membantu ibu membuat roti?
Hah? Tidak mungkin, Ibu. Tepung itu bisa merusak mataku yang cerah dan juga berkilau ini.
Narcisa, maukah kau membantu ibu menanam benih ini?
Apa? Kenapa aku harus melakukan itu?
Bagaimana kalau aku mendapatkan jari jariku ini kotor?
Dan lebih buruk lagi, bagaimana kalau itu menempel di wajahku?
Ya, itu masalahnya dengan Narcisa.
Dia menganggap dirinya terlalu hebat untuk melakukan pekerjaan apa pun.
Banyak pelamar datang untuk meminta Narsisa menikah karena kecantikannya sangat dikenal.
Tapi dia menolak semuanya dengan sangat kasar.
Mengapa kau mengusir pria-pria itu kemarin?
Mereka sepertinya baik.
Kau tidak bisa menjadi ibu yang benar.
Salah satu dari mereka memiliki mata yang kecil, hampir seperti burung.
Dan yang lainnya memiliki hidung yang sangat besar.
Aku tidak ingin berada di dekatnya ketika dia bersin.
Dan yang terakhir, hentikan.
Ibu tidak ingin mendengar itu lagi.
Yang bisa ibu lihat hanyalah orang-orang itu sangat baik.
Sayangku, kau harus tahu bahwa kecantikan bukanlah segalanya.
Ibu, kau harus menyadari bahwa aku pantas mendapatkan seseorang seperti pangeran atau kesatria.
Suatu malam ketika dia sedang tidur, ibunya duduk di sampingnya, mengawasinya.
Kau sangat cantik dan juga menarik.
Tapi kau tidak pernah peduli pada apa pun selain kecantikanmu.
Dan pada saat itu, Narcisa mulai tertawa dalam tidurnya.
Ibunya sangat terkejut.
Dia pasti memiliki mimpi yang benar-benar lucu.
Pagi berikutnya ketika Narcisa bangun, dia tersenyum dan juga terkikik.
Katakan pada ibu apa yang kau impikan semalam.
Itu adalah mimpi yang luar biasa.
Kau tahu, Bu?
Ada pangeran yang mendatangi aku.
Dan mengatakan bahwa dia ingin menikah denganku.
Dia datang dengan menggunakan kereta emas.
Dan dia juga memakai baju emas dari atas sampai bawah, Bu.
Dan tahukah kau bagian yang terbaiknya?
Ketika aku menggunakan gaun pengantin yang tentu saja terbuat dari emas.
Semua orang hanya bisa terdiam menatapku.
Narcisa, tidak ada yang luar biasa tentang mimpi itu.
Itu adalah sebuah mimpi yang sangat, sangat egois.
Kau tidak tahu apa yang kau katakan.
Mimpi itu membuat aku sadar bahwa aku membutuhkan makanan yang jauh lebih baik.
Daripada jenis yang aku makan di rumah ini.
Roti yang terbuat dari emas.
Coba pikirkan itu.
Ibu Narcisa yang malang sangat khawatir tentang putrinya.
Dan bagaimana dia akan menjalani hidupnya.
Teman datang untuk mengunjungi Ibu Narcisa.
Mereka adalah Melly dan Terry.
Mereka bertiga sudah berteman lama.
Tapi Terry dan Melly punya rahasia.
Keduanya adalah makhluk ajaib.
Sesuatu yang tidak diketahui ibu Narcisa.
Terry, Melly, oh, senang sekali bertemu denganmu.
Kita sudah lama sekali tidak bertemu, kan?
Aku sangat baik.
Aku akan lebih baik kalau saja.
Kalau saja apa?
Kalau saja putriku Narcisa bisa sedikit menjadi lebih pengertian.
Marian memberitahu Melly dan Terry tentang Narcisa.
Dan bagaimana dia sangat mengkhawatirkannya.
Dia ingin makan roti yang terbuat dari emas.
Apa yang harus aku lakukan dengan itu?
Ya, mungkin jika mimpinya menjadi kenyataan.
Itu akan luar biasa, bukan?
Ya, tidak masalah.
Aku kira pada waktunya dia akan tumbuh untuk belajar.
Mari kita bicarakan sesuatu yang lain sekarang.
Kemudian Melly dan Terry melambaikan tangan kepada teman lama mereka dan pergi.
Tersenyum satu sama lain secara rahasia.
Malam itu, ibu dan anak perempuannya bersiap siap untuk tidur.
Ibu, aku sungguh berharap mimpiku itu menjadi kenyataan.
Kau tahu kan?
Keesokan harinya, ketika Narcisa dan ibunya sedang berada di luar di kebun mereka.
Sebuah kereta emas yang indah menghampiri mereka.
Kereta itu bertatahkan permata dan berlian dan tampak sangat menakjubkan.
Dan ketika berhenti, seorang pemuda tampan keluar dari sana dan memandang Narcisa.
Dia benar-benar terkejut melihat betapa tampannya pria itu.
Mimpi aku sekarang menjadi kenyataan.
Halo, aku datang ke sini untuk menikahi Narcisa.
Tapi bagaimana bisa kau tahu namanya dan siapa kau?
Aku Terence, malaikat nasib baik.
Nama dan kecantikan putrimu dikenal di seluruh dunia.
Ini, aku.

ini aku membawakanmu hadiah
Ampun, aku akan merasa sangat senang menikahimu.
Apa? Tapi kau hampir tidak mengenalnya.
Kau tidak bisa ikut dengannya.
Oh, betapa konyolnya dia kaya dan tampan.
Apalagi yang aku inginkan?
Terence, aku menerima lamaranmu.
Dan dengan itu, dia naik kereta dan tanpa mengucapkan selamat tinggal ke.
Pada ibunya, pergi dengan malaikat.
Ketika mereka bepergian, kereta tiba-tiba memasuki portal ajaib.
Di sana ia melakukan perjalanan melalui daerah badai.
Kereta itu melewati batu yang sangat besar dan Narcissa sangat takut.
Hahaha, jangan khawatir sayangku, semua ini akan segera berakhir.
Dan tepat ketika dia mengatakan itu, kereta melewati portal lain.
Dan mencapai jalan besar, tiba di istana emas yang megah dan juga indah.
Narcisa kagum pada semua keindahan yang dilihatnya.
Wow, ini sangat cantik. Aku tahu aku layak mendapatkan begitu banyak kekayaan.
Aku tahu kau menyukainya. Apa pun yang kau inginkan, kau akan temukan di sini.
Dari gaun tercantik hingga makanan terlezat. Semua itu ada di istanaku.
Wow, berbicara tentang makanan, aku benar-benar lapar setelah perjalanan itu.
Aku sangat kelaparan. Bisakah aku mendapatkan makanan lezat itu?
Tentu saja. Ini dia. Ini Melisa. Dia akan memberimu apa pun yang kau inginkan.
Hai Narsisa, aku sudah banyak mendengar tentangmu.
Kasian sekali kau, kau lapar bukan?
Ayo, mari kita pergi ke meja makan dan aku akan memberimu makanan.
Oh, terima kasih.
Mereka pergi ke ruang makan, dan di sana di atas meja adalah makanan paling mencengangkan yang pernah dilihat Narcisa.
Makanannya terlihat luar biasa.
Karena itu memang benar. Selai itu terbuat dari batu rubi.
Saladnya dari zamrud dan rotinya di sana terbuat dari emas.
Roti emas. Cantik sekali. Selai ini akan terlihat dan terasa sangat manis dengan roti.
Dia mengambil sepotong dengan selai rubi di atasnya dan mengambil gigitan besar.
Oh, oh, ini sangat keras. Aku tidak bisa memakan ini.
Ya, itu adalah roti yang terbuat dari emas dan yang terbaik juga.
Tapi kalau kau tidak bisa memakannya, haruskah aku mengambilkan kau roti dari perak?
Perak? Kenapa kau tidak makan sesuatu yang lain?
Tapi aku ingin roti biasa, roti yang bisa aku makan. Apa kau punya?
Tidak, calon istri dari pangeranku hanya akan memakan emas. Kau hanya harus makan yang terbaik.
Narcisa memandang semua makanan, tetapi dia patah hati.
Dia segera mulai menangis.
Biarkan aku pergi, aku tidak menginginkan ini.
Tapi makanannya benar-benar enak.
Cobalah beberapa kentang emas.
Ini. Mereka sangat enak.
Dan setelah kau menikah denganku.
Aku pikir kau menyukai hal-hal mewah.
Tidak, aku tidak ingin menikahimu.
Aku ingin pulang ke rumah untuk ibuku. Biarkan aku pulang.
Melissa dan Terence saling memandang dan mengedipkan mata.
Nah, jika itu benar-benar yang kau inginkan, maka aku akan membawamu pulang.
Terence membawa Narsisa yang menangis dan tidak bahagia itu pulang.
Di kereta, Narcisa mulai berpikir dalam tentang pilihan yang telah dia buat.
Ketika dia sampai di rumah, dia berlari untuk memeluk ibunya yang sedang duduk di rumah dengan sedih.
Narcisa, oh putriku yang manis, ibu pikir ibu tidak akan pernah melihatmu lagi.
Oh ibu, aku sangat mencintaimu dan kau benar.
Tampilan dan kekayaan bukanlah segalanya.
Roti emas tidak berguna karena aku tidak bisa memakannya.
Dan pria itu, meskipun dia kelihatan tampan.
dia sama sekali tidak peduli
Tidak peduli padaku.
Tapi sayangku, apakah kau menyadari bahwa itulah caramu memperlakukan orang lain?
Iya, aku tahu. Aku sangat menyesal atas caraku bertindak, Ibu.
Oh, sekarang tidak apa-apa karena kau telah melihat kesalahanmu sendiri.
Ayo, ibu akan menunjukkan sesuatu untukmu.
Sejak hari itu dan seterusnya, Narcisa mengubah cara hidupnya.
Dia berjuang pada awalnya, tetapi perlahan dan dengan sabar.
Dia mulai menjadi jauh lebih baik.
Suatu hari, Melly dan Terry datang untuk bertemu Marian lagi.
Oh, halo kalian berdua.
Jadi, beritahu kami, Marian, bagaimana Narcisa sekarang?
Marian memberitahu mereka semuanya yang terjadi.
Dan sikapnya sangat berubah sejak saat itu.
Oh, benarkah itu?
Hahaha, kurasa dia tidak mau roti emas lagi.
Kau tahu, Terry, kau sebenarnya terlihat sedikit seperti malaikat itu.
Oh, apa yang kukatakan?
Bagaimana kau bisa menjadi dia? Kalian berdua sangat baik.